Surabaya menjadi salah satu penyumbang angka paling banyak dengan 360 kasus. Angka kematian pun mencapai 408 kasus. Kasus aktif di sejumlah daerah bahkan melampaui Surabaya.
Kabupaten dan Kota Madiun menjadi yang tertinggi pertama dan kedua.
Dengan 173 kasus dan 129 kasus per 26 Mei 2021.
Sedangkan di Surabaya ada 144 kasus dengan rincian.
Kasus dalam perawatan dan 25 kasus konfirmasi baru.
Klaster keluarga menjadi salah satu yang paling dominan.
Polanya hampir sama seperti tahun sebelumnya.
Memang pasca Lebaran atau libur panjang ini memang yang sering adalah
Klaster keluarga atau klaster kampung atau kompleks-kompleks tertentu.
Seperti yang kemarin kita temukan di Malang, terus mungkin di Banyuwangi dan sebagainya.
Itu memang trennya seperti itu.
Dan dari klaster-klaster itu sekarang sudah mulai dilakukan tracing dan isolasi.
Sehingga penyebaran bisa dihentikan.
Di Rumah Sakit Lapangan Indrapura, jumlah pasien juga mengalami kenaikan.
Sebelum libur Lebaran.
Jumlah pasien rata-rata 10 sampai 15 orang.
Kini rumah sakit lapangan merawat 39 pasien.
Plus 35 pasien berstatus pekerja migran Indonesia.
Sejumlah pasien tercatat sebagai klaster keluarga dan penularan pasca mudik.
Rumah Sakit Universitas Airlangga atau UNAIR juga melaporkan adanya kenaikan sebesar 5%.
Saat ini ada 30-an pasien yang dirawat.
Klaster pasien yang menonjol saat ini adalah klaster keluarga.
Klinisnya sedang berat.
Kemudian beberapa yang menurut kami perlu menjadi perhatian ini adalah diagnostiknya.
Kalau sebelumnya itu mudah ya, misalkan oke, ya, klinis COVID, kemudian kita swab COVID.
Kalau saat ini itu klinis COVID, tapi kita swab beberapa kali negatif COVID-nya.
Satgas Penanganan COVID-19 Jawa Timur mencatat.
Ketersediaan ruangan perawatan rumah sakit untuk isolasi biasa.
Masih 21%.
Dan ICU juga masih 28%.
Artinya, kenaikan jumlah pasien COVID-19 tidak terjadi di semua rumah sakit.
Rumah sakit PHC misalnya, mencatat adanya penurunan jumlah pasien COVID-19.
Kalau di angka penurunan mulai Maret ke April turun 57%.
Kemudian April ke Mei ini ya sekitar 60 sampai 70% turunnya.
Jadi sampai hari ini pun kami hanya merawat sekitar
Saat ini ya, tidak sampai 10 pasien.
80 pasien yang untuk COVID-19.
Meski begitu, pemerintah sudah mewanti-wanti agar seluruh rumah sakit bersiap menghadapi kemungkinan terburuk.
Terlebih, munculnya varian virus COVID-19 dari luar negeri yang diketahui lebih menular.
Selain keluarga, Satgas Penanganan COVID-19 Jawa Timur menemukan sejumlah kasus.
Atau klaster perkampungan dan rumah susun setelah libur Lebaran.
di malang jawa timur
Di Malang dan Surabaya.
di malang jawa timur
Satgas sudah melakukan isolasi lokasi dan pengetesan massal untuk menghentikan penularan COVID-19.
Tim Liputan, CNN Indonesia.